Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan melepas timnas sepak bola Indonesia U16 yang akan melakukan uji coba ke Uni Emirat Arab.
Pertandingan uji coba ini akan digunakan pelatih timnas U16 Bima Sakti sebagai tolak ukur untuk memperbaiki kekurangan dan kelemahan tim.
Prosesi mencium bendera merah putih oleh semua pemain dan ofisial menandai pelepasan timnas sepak bola Indonesia U16 ke Uni Emirat Arab.
Di Dubai, Marcel Januar Putra dan kawan-kawan akan menjalani dua pertandingan uji coba pada 21 dan 24 Oktober melawan tim Uni Emirat Arab U16.
Kekuatan Uni Emirat Arab yang dianggap setingkat di atas timnas Indonesia.
Dinilai sebagai lawan yang tepat bagi Indonesia yang sedang mempersiapkan diri untuk tampil dalam Piala Asia U16 di Bahrain pada 2021 mendatang.
Pada Piala Asia U16 nanti, Indonesia tergabung dalam grup D bersama Arab Saudi, Jepang, dan Tiongkok.
Empat tim semifinalis pada Piala Asia ini berhak lolos ke Piala Dunia U17 di Peru pada 2022.
Timnas U16 berencana kembali ke tanah air pada 25 Oktober untuk melanjutkan pemusatan latihan di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang hingga 8 November 2019.
Kita memang kalau mau melakukan uji tanding harus dengan tim-tim yang memang secara peringkat.
Agak di atas kita lah. Bukan berarti kita tidak bisa menang. Kita lihat teman-teman U19 juga akan mulai. Ya, oleh sebab itu saya meminta kepada anak-anak tadi untuk menjadikan satu pertandingan ini, uji coba ini pengalaman yang baik.
Insya Allah ya, bisa menambah percaya diri kepada dirinya apabila bermain di luar dan dengan tim-tim yang di atas mereka.